Penggunaan pupuk organik sudah didorong tetapi juga tidak didukung oleh pemerintah.
Allah baik, sungguh baik di setiap waktu.
Yang sering jadi hidangan di rumah-rumah makan.
Kalau kita mau real ya bahwa itu kasus COVID.
Isa Yesus.
Biasanya kalau kasus berat ini.